Putusan mengadili dalam provisi menolak permohonan provisi para pemohon.
Dalam pokok permohonan, menolak permohonan para pemohon untuk seluruhnya.
Sebelumnya pada Rabu malam, Presiden Joko Widodo ngopi bareng dengan Ketua MK Anwar Usman.
Dan sejumlah pejabat lain seusai pembukaan Jakarta Fair 2022.
Namun Jokowi menepis momen tersebut merupakan bentuk intervensi putusan MK terkait dengan sistem pemilu. Aku kan.
Banyak orang urusan, nggak ada, nggak pernah campur aduk seperti itu, nggak pernah kita.
Dari Bapak sendiri preferensinya di antara dua pilihan itu yang mana kira-kira Pak yang terbaik untuk rakyat?
Ya terserah undang-undang.